Serangan udara Israel menyasar rumah sakit Indonesia di jalur Gaza pada Sabtu.
Seorang staf lokal Mercy yang bekerja di rumah sakit tewas dalam serangan itu.
Korban bernama Abu Romzi tewas karena berada di dekat lokasi penyerangan.
Selain menimbulkan korban jiwa, serangan Israel juga membuat kerusakan di Wisma.
Tempat tinggal relawan yang berada di dalam Rumah Sakit Indonesia di Gaza.
Ketua Presidium Mersi Sarbini Abdul Murad mengutuk serangan Israel ke jalur Gaza yang menyasar rumah sakit.
Lebih lanjut, Sarbini juga mendesak segera dibukanya perbatasan Gaza agar bantuan internasional bisa masuk ke wilayah ini.
Seperti yang diketahui, serangan udara Israel merupakan balasan dari serbuan ribuan roket.
Yang ditembakkan kelompok Hamas ke wilayah Israel pada Sabtu lalu.